Dan untuk mengetahui informasi terkini kami telah terhubung dengan Bupati Sika Franciscus Roberto Diogo.
Selamat sore Pak Bupati.
Pak Bupati, informasi terakhir yang kami peroleh, Kabupaten Sika ini berada di posisi tertinggi untuk kasus DBD.
Ada 21 kecamatan terdampak DBD sampai sore ini ada perubahan secara jumlah, Pak.
Mungkin yang sudah sembuh juga bisa diinformasikan kepada kita bagaimana penanganan di sana?
Oh ya, Mas Ferdi. Jadi di Sika ini sangat tinggi, perkembangan dari hari-hari selalu meningkat.
Hari ini sudah jumlah kasusnya 1.234 orang. Ya, kejadiannya.
Kemudian 14-nya meninggal.
Yang sedang dirawat ya, di rumah sakit ada 105 orang.
Yang sudah sembuh tentunya.
Oke, Pak Bupati, kalau kita amati ini bukan pertama kali kemudian kasus DBD ini terjadi di Sika.
Ada penyebabnya tentang persoalan sanitasi lingkungan yang buruk, sanitasi di sekitar keluarga ini yang juga tidak begitu baik.
Bagaimana kemudian ini bisa terjadi, Pak? Apakah program penyuluhan kesehatan ini tidak jalan atau apa yang menjadi kendala dari persoalan ini, Pak?
Ya, persoalan ini.
Ini sangat kompleks ya, ini mungkin siklus 5 tahunan.
Jadi penyebabnya itu bermacam-macam.
Yang pertama mungkin perubahan iklim.
Jadi musim hujan ya diselangi oleh musim panas.
Jadi langsung panas dalam 1-2 minggu.
Sehingga telur-telurnya itu cepat menetas.
Kemudian juga sistem drainase kita di beberapa titik yang belum bagus.
Sekarang kita sudah menuju pembenahan.
Kemudian juga kesadaran.
Baik pemerintah maupun masyarakat.
Itu perlu ditingkatkan.
Pertama, bersih-bersih lingkungan, yang melakukan.
3M. Ya.
Pak Bupati, pemerintah ini dalam upaya penanganan ini akan menggeser alokasi anggaran untuk melakukan penanganan DBD secara menyeluruh.
Mekanismenya ini bagaimana nanti Pak? Anggaran apa yang akan dikurangi?
Anggaran yang pertama dari APBD.
Kabupaten Sikka.
Kita akan menggeser dalam perubahan.
Kita mendahului perubahan.
Ya, nanti kita berkonsultasi dengan DPRD Kabupaten Sika.
Karena ini menjadi masalah prioritas.
Kita bisa menunda beberapa kegiatan yang lain.
Tapi untuk pemberantasan serangan nyamuk dan menyelamatkan jiwa-jiwa ini sangat dibutuhkan. Oke.
Berapa Pak anggaran yang akan dialokasikan Pak untuk penanganan DBD ini secara keseluruhan untuk kabupaten?
Kita alokasikan sesuai.
kita akan menjalankan penanganan dbd secara keseluruhan
kita akan menjalankan penanganan dbd secara keseluruhan
Ya, pengobatan. Ya, kita siap.

kita akan menjalankan penanganan dbd secara keseluruhan

Pemerintah pusat.

Dan juga pemerintah provinsi.
kita akan memensiakan dayindo s cenose icm troubis sembilan summer
kita akan menjalankan penanganan dbd secara keseluruhan
Ada bersama kami di sini.
Anggaran yang kita butuhkan.

Semakin ringan. Jadi sekitar 1,5 1,2 miliar. Oke.
Juga dengan tim yang sudah diturunkan.
kita akan menjalankan penanganan dbd secara keseluruhan
Juga peralatan yang cukup teknis sistemnya.
Bagaimana kemudian hari ini percepatan
Untuk menekan angka terdampak ataupun juga menekan angka kematian yang sampai saat ini masih terus terjadi, Pak Bupati?
Ya, kami sudah menetapkan KLB sejak bulan Januari, Februari hingga Maret, sudah 4 kali.
Jadi kegiatan untuk preventif dan promotif sedang berjalan.
Yaitu pemberantasan sarang nyamuk, juga edukasi ke mana-mana.
Sekarang kami tingkatkan lagi dengan melakukan lebih masif.
Jadi serentak di seluruh wilayah sampai pada tingkat dan RW.
Jadi kita kerahkan selama 14 hari berturut-turut.
Mulai jam 7 pagi hingga jam
9 pagi. Sehingga waktu kegiatan di Kabupaten Sikka sekarang dimulai jam 10.
Baik sekolah, instansi pemerintah maupun swasta. Oke.
Pak Bupati, apakah masih ada yang dibutuhkan untuk penanganan ini secara holistik?
Lebih luas atau memang sudah cukup dengan sumber daya yang ada saat ini?
Untuk sementara kita kerahkan semua sumber daya yang ada.
Struktur pemerintahan sampai tingkat RT.
Kemudian kita nanti menambahkan peralatan terutama di bidang kebersihan.
Jadi alat-alat pengangkut sampah.
Kemudian petugas kita akan kerahkan ada 100 relawan yang baru diangkat hari ini.
Besok mereka akan mulai bertugas.
Untuk meneliti semua.
Terima kasih Bupati Sika Franciscus Roberto Diogo.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.